Kita ke informasi yang pertama, saat ini pemerintah sedang menyiapkan infrastruktur pendukung.
Seperti rumah isolasi dan juga rumah sakit untuk menangani pasien wabah corona.
Presiden Jokowi menyebut Wisma Atlet Kebayoran siap dijadikan rumah sakit darurat COVID-19.
Dan sebagai rumah isolasi pada Sabtu malam ini.
Pemerintah juga sedang mempersiapkan infrastruktur infrastruktur pendukung.
Yaitu rumah isolasi dan rumah sakit.
Wisma Atlet Kemayoran siap dijadikan rumah sakit darurat COVID-19.
Dan juga sebagai rumah isolasi pada nanti Sabtu malam 21 Maret.
Pulau Sebaru dan Pulau Galang juga disiapkan untuk menjadi ruang karantina.
Dan observasi dan isolasi untuk Pulau Galang.
Akan selesai dibangun pada Sabtu 28 Maret 2024.